Tega sampai ngancem orang supaya orang yang aku cintain jauh dari aku.
Papa kenapa gini sih?
Cuma untuk bikin aku jauh dari orang yang aku cintain.
Cuma untuk dapetin apa yang papa mau.
Kok Papa begitu sih, Pa?
Jangan salahin Papa, Pangeran.
Harusnya orang itu yang tahu diri.
Dia harusnya sadar kalau statusnya tuh nggak.
Aku gak bisa cegah semua ini.
Semoga aja Om Raymond tahu harus gimana.
Karena cuma Om Raymond yang bisa nahan ibu.
Supaya nggak tahu soal Mel.
Akun media sosial kamu hilang.
Ya udah, kita nggak bisa lama-lama ya.
Saya lagi ada meeting.
Aduh, sampai kapan aku harus bohong begini?
Padahal aku tahu semuanya.
Pak Remon kenapa harus bohong sih, Pak?
Bilang lagi meeting padahal kan Bapak di rumah sakit.
Pak Remon, kalau Pak Remon emang sibuk harus kerja, harus meeting.
Mendingan Bapak jangan ke sini.
Saya nggak enak jadi ngerepotin kan.
Enggak, ini tadi masalah kerjaan.
Bukan masalah kantor kok, tenang aja, Bu.
Bu Nawang gak usah khawatir.
Kalau bukan masalah kantor, Bapak harus bohong ke siapa tadi?
Ah, Bu Nawang gak usah posesif begitu.
Ponakan saya itu kalau permintaan nggak diturutin.
Itu saya dipaksa-paksa aja terus.
Jadi ya mau gak mau saya bilang lagi meeting gitu.
Tolong jawab aku, Pak.
Papa kenapa diem aja?
Kalau papa emang diem aja.
Papa nggak bisa jawab, berarti semua yang aku omongin itu benar.
Papa kok tega sampai ngancem orang?
Supaya orang yang aku cintain jauh dari aku.
Papa kenapa gini sih?
Papa sampai bisa neror orang, neken orang.
Cuma untuk bikin aku jauh dari orang yang aku cintain.
Cuma untuk dapetin apa yang papa mau.
Kok Papa begitu sih, Pa?
Jangan salahin Papa, Pangeran.
Harusnya orang itu yang tahu diri.
Dia harusnya sadar kalau statusnya tuh nggak sama sama kita.
Gimana Papa gak marah?
Dia memanfaatkan anaknya untuk dekat sama kamu.
Supaya bisa menguasai harta kita.
Berarti papa udah ngomong ke orang tuanya.
Aku benar-benar kepancing emosi.
Sampai akhirnya mengatakan ini semua di depan pangeran.
Dari awal aku udah curiga, Pak.
Sampai aku nanya ke ibunya.
Bener nggak, Bu?
Ada yang ngancem ibu supaya ibu kayak gini sama aku.
Supaya ibu keras sama aku, supaya aku jauh dari anak ibu.
Papa tahu ibu bilang apa?
Karena dia gak kepingin memperpanjang masalah ini.
Sekarang semua udah jelas, Pa.
Aku dengerin itu dari mulut papa sendiri.
Aku bener-bener kecewa sama papa.
Pangeran, tunggu Pangeran.
Kamu jangan mau sampai dibutakan sama mereka.
Mereka tuh menggunakan segala cara.
Untuk memanfaatkan kamu untuk mengambil harta yang kita punya.
Cukup ya, Pak.
Gak semua orang itu seperti yang papa pikir.
Apalagi mereka, Pa.
Aku yang kenal banget mereka seperti apa.
Mereka itu tulus, Pak.
Mereka sayang sama aku.
Mereka perhatian sama aku.
Mereka peduli sama aku, Pa.
Papa tahu, bahkan selama aku hidup,
Pertama kalinya aku merasakan yang namanya kasih.
Itu dari mereka, Pa.
Ternyata mereka udah benar-benar mempengaruhi kamu.
Mereka udah cuci otak kamu.
Papa gak akan dengerin itu kan?
Gak akan pernah masuk ke dalam hati papa.
Selama papa gak ngebuka mata hati papa.
Aku benar-benar kepancing emosi.
Sampai akhirnya mengatakan ini semua di depan pangeran.
Aku beneran kecewa sama papa.
Ternyata papa gak cuma bohongin aku soal aku harus ke New York.
Tapi papa juga udah neken ibu.
Ibu kelihatan tegas banget dari kemarin supaya aku jauhin Putri.
Tapi dari mana Papa bisa tahu soal ibu?
Bahkan Papa sampai nuduh Bu Nawang mau menguasai semua harta Papa.
Padahal selama ini ibu selalu baik dan gak pernah sekalipun ngungkit soal papa yang ternyata udah neken ibu.
Kenapa semua masalah ini terjadi?
Gue gak bisa jauh dari lo, Putri.
Karena hati dan perasaan cinta gue.
Itu udah sepenuhnya ke.
Lo.
aku bermanfaat juga
untuk aku yang terakhir
cepet sembuh putri

Gue kangen ngeributin hal-hal yang gak penting sama lo.
Pangeran masih ada di sini.
Setelah lo bener-bener sembuh nanti.
Gue akan selalu nemenin lo ke mana pun lo melangkah pergi.
Karena gue gak mau ada kejadian buruk lagi yang menimpa lo.
Karena gue gak mau kehilangan orang yang paling gue cintai. Kok gak tidur?
Harus istirahat, Putri. Lo kan lagi masa penyembuhan. Gue seneng lo di sini.
Ya udah, kurangin dikit deh.
Rasanya udah penuh banget.
Penuh cinta dari gue.
Gue jadi pusing.
Mau tau nggak?
Jawab pernyataan cinta dari.
boknya udah mati badai
Gue akan catat.
Sebagai hari yang paling indah dalam hidup.
Gue.
Setelah lo jawab.
Gue bakal lari-lari keliling Senayan.
Masuk ke dalam GBK.
Atau gue sepedaan.
Ke pulau yang paling baru tuh yang lagi ngehits banget sekarang.
Gue bakal teriak.
Masih mau denger jawaban gue kan?
Sampai kapan pun, gue pasti sabar nunggu kok.
Tapi yang paling penting, sekarang lo sembuh dulu ya.
Gak usah mikirin itu.
Karena yang terpenting sekarang itu lo sembuh dulu usus.
Yang gue tahu, mencintai itu cuma butuh ketulusan.
Gue gak pernah mandang status Putri.
Cuman Putri yang bisa nyentuh hati gue.
Yang dulunya angkuh dan selalu menang sendiri.
Sekarang Putri yang bisa merubah gue untuk jadi lebih baik.
Sampai kapan pun, gue gak akan pernah terima kalau Putri direndahin sama orang lain.
Sekalipun orang itu adalah papa.
I love you. Lo itu adalah usus goreng kesayangan gue.